Kita tersambung melalui Skype dengan Ari Dwi Gomeringer, warga negara Indonesia yang saat ini telah menetap di Jerman.
Langsung saja kita sapa, ada di belakang saya.
Halo, selamat pagi Mbak Ari. Wah, tampil cantik sekali dengan kerudungnya.
Apa kabar nih Mbak Ari?
Alhamdulillah Mas Iqbal, semua baik-baik aja, lancar semua puasanya.
Iya, kalau tadi saya dengar ada sampai 18 hingga 19 jam puasa itu saya biasanya langsung bentar-bentar melihat jam begitu ya.
Tapi suasana Ramadan di sana sendiri seperti apa sih dengan durasi puasa yang cukup panjang itu?
Durasi puasa benar 18 sampai 19 jam.
Di sini memang alhamdulillah tahun ini lebih ringan dibanding tahun yang lalu.
Jadi karena kita masuki musim peralihan ke musim panas, jadi temperatur saat ini kurang lebih di 6 derajat sampai 15 derajat.
Jadi temperaturnya mendukung untuk berpuasa.
Jadi tidak begitu matahari tidak begitu terik gitu, Mas Iqbal.
Oh, tapi kalau misalnya kegiatannya sendiri seperti apa itu kalau di sana?
Saya lihat tadi ada buka puasa bersama, itu gimana sih, Mbak?
Iya, jadi kita teman-teman komunitas warga Indonesia memiliki satu kegiatan di bulan puasa.
Yaitu buka puasa setiap hari Jumat di kediaman keluarga Setiaji, salah satu warga Indonesia.
Di sana kami mengadakan kegiatan rutin seperti pengajian.
Kemudian diawali dengan buka puasa dengan makanan yang manis terlebih dahulu.
Habis itu kita sholat maghrib bersama, lalu makan besar.
Kemudian kita sholat maghrib, sholat isya dan sholat tarawih bersama.
Asik sekali ya. Sebenarnya ada berapa sih jumlah warga negara Indonesia di daerah Mbak Ira sendiri?
Dan juga berbicara soal makanan itu sendiri, makanan khas Indonesia yang biasanya sering dibuat apa dan bahan bahannya itu susah nggak sih?
Dapat di sana?
Ya, kita di sini warganya cukup banyak ya, Mas. Alhamdulillah.
Jadi kita warga muslimnya juga banyak. Jadi ya sedikit terobati rasa kangen terhadap keluarga di Indonesia.
Terus di sini makanan yang bikin kangen ya makan makanan Indonesia ya seperti sate, rendang, kemudian ikan asin.
Ada juga ya ikan asin.
Seperti itu, kemudian oseng kangkung, dan teman-teman lainnya.
Itu yang masak siapa itu, Mbak? Apa Mbak Ira atau sama-sama rame-rame yang masak atau membawa sendiri-sendiri dari rumah?
Jadi kita ya ibu-ibu di sini juga masing-masing membawa kira-kira membawa makanan yang mereka gemari gitu.
Jadi masing-masing membawa terus kita makan bersama-sama.
Oh, jadi bawa sendiri-sendiri dari rumah.
Jadi tanpa dipungut biaya sama sekali kan otomatis itu?
Dan kemudian di sini juga ada teman-teman kita dari negara lain seperti Turki.
Juga kita suka buka puasa bersama. Jadi.
Jadi kita juga sekalian memperkenalkan makanan-makanan Indonesia kepada mereka.
Terus tanggapan mereka apa dengan masakan masakan Indonesia?
Dan juga mungkin saja dengan mungkin ada perbedaan pola Ramadan yang dilakukan oleh warga negara Indonesia dengan warga negara asing.
Ya, di sini kita alhamdulillah makanan Indonesia diterima sangat baik gitu ya.
Cuman memang kita kurangi level kepedasan makanan kita gitu.
Terus untuk makanan-makanan di Turki ya memang berbeda, tapi itulah yang menjadi kekayaan kita saling apa ya, saling tahu.
Jadi tahu kebudayaan kultural negara.
Negara Turki seperti itu.
Ini ada rencana untuk balik ke Indonesia nggak sih Lebaran ini, Mbak Ira?
Jadi nanti sekitar tanggal 18 nanti saya terbang ke Indonesia gitu.
Kemudian rencana puasa, menghabiskan puasa di sana sampai Lebaran bersama keluarga di tanah air.
Oke, tentunya kita menunggu Mbak Ari datang ke Indonesia.
Bisa mampir ke CNN juga untuk membawa makanan-makanan yang tadi mungkin juga udah dipromosiin.
Terima kasih. Siap, siap. Baik. Terima kasih Mbak Ari sudah berbagi informasi dengan kami.